Selama bulan puasa, kalau kata Aa Gym adalah harus jaga hati ya, jagalah hati.
Tapi itu saja nggak cukup pemirsa, Anda juga harus berhati-hati dalam memilih menu makanan.
Puluhan warga Kampung Sawah, Kecamatan Bogor Utara, Kota Bogor, Jumat malam dilarikan ke Puskesmas Bogor Utara.
Karena mengalami keracunan usai menyantap jajanan tutut atau keong sawah.
Bahkan dari hari ke hari jumlah korbannya kian bertambah. Hingga Minggu siang,
Paling tidak kalau di jumlah ada 80 orang lebih yang dirawat di rumah sakit.
Tujuh orang di antaranya masih menjalani perawatan medis karena mengalami dehidrasi.
Sementara itu 21 korban lain menjalani rawat jalan.
Tiga korban keracunan tutut Minggu pagi 27 Mei kembali dilarikan ke Puskesmas Bogor Utara, Kota Bogor, Jawa Barat.
Setelah nyaris pingsan di rumah mereka.
Ketiga bocah itu diketahui kejang, mengeluh sakit perut, dan muntah tiada henti.
Jumlah korban keracunan kini mencapai 88 orang.
Data petugas puskesmas menunjukkan 67 orang di antaranya terpaksa diinfus.
Lantaran kekurangan cairan tubuh akibat keracunan.
Namun, 3 pasien yang dirawat 2 hari lalu dipulangkan petugas karena kondisi mereka mulai membaik.
Adapun 22 korban lain diketahui menjalani rawat jalan.
Kondisi sekarang tapi agak mendingan ya.
Sakitnya emang kerasa banget ya.
Tadinya sakit perut.
Perut sakit, mual-mual, muntah-muntah.
Jumlah keseluruhan hari ini terupdate 84, 88.
Terupdate terakhir.
Terus yang untuk dilakukan perawatan itu ada.
67 pasien yang dilakukan perawatan di puskesmas dan di rumah sakit di Kota Bogor.
Keracunan massal ini bermula saat warga menikmati jajanan tutut atau olahan keong sawah.
Beberapa saat setelah menyantap tutut, satu persatu korban mengalami gejala seperti sakit perut,
Mual, kejang, demam, hingga pingsan.
Kini kasus keracunan massal akibat mengkonsumsi olahan keong sawah ini masih ditangani kepolisian setempat.
Sebelumnya, pemerintah Kota Bogor juga menetapkan status kejadian luar
Biasa karena warga satu kelurahan mengalami keracunan setelah menyantap tutut.
Muhammad Juanda, Bogor.